COVID-19 nyatanya bukan hanya menyerang manusia.
Melainkan juga hewan.
Diketahui dua ekor harimau di kebun binatang Ragunan.
Terpapar COVID-19 dan hingga kini masih dalam proses pemulihan.
Tak hanya harimau, hewan peliharaan pun kini kian rentan terinfeksi virus ini.
Salah satunya adalah kucing jantan milik karyawan swasta Gandhi Setiawan.
Bergejala seperti batuk-batuk, flu,
Dan tidak nafsu makan lebih dari satu minggu.
Membuat Gandhi khawatir sehingga memeriksakan peliharaannya ke klinik terdekat.
Berdasarkan hasil pemeriksaan dan swab,
Kucing tersebut terinfeksi COVID-19.
Sayangnya, usai sepekan jalani isolasi dan perawatan intensif,
Nyawa kucing yang diberi nama Kevin ini tidak dapat diselamatkan.
Oke, waktu itu ada gejala dia mulai nggak makan selama 2 hari pertama.
Nah, terus dia mulai batuk-batuk dan bersin.
Jadi kayak kedengeran tenggorokannya itu agak berat.
Nah, kemudian kita cobalah suntik vaksin influenza.
Nah, tapi ternyata itu nggak mempan.
Jadi dokter hewan saya memutuskan untuk dites swab dan akhirnya dirawat.
Tapi sampai saat ini nggak tertolong sih, jadi meninggal.
Sebenarnya jadi ada dilema ya sebenarnya memiliki hewan peliharaan.
Memang manusia itu sebenarnya bisa menularkan kepada hewan.
Tapi hewan itu tidak bisa menularkan pada manusia.
Nah, tapi gejala-gejala yang ada di dalam hewan peliharaan itu sepatutnya.
Itu bisa dikenali oleh semua pemilik hewan peliharaan.
Dalam mengantisipasi terjadinya penularan virus yang lebih parah.
Dokter hewan dari Pet Vet Animal Clinic, Rina Dwiasih Suradiono mengatakan,
Anjing, kucing, maupun hewan peliharaan lain dapat terpapar virus dari manusia.
Utamanya yang memiliki kontak erat.
Sehingga tugas terbesar pemilik hewan peliharaan.
Adalah menjaga agar kita tidak menulari mereka.
Sementara itu, bila peliharaan terkonfirmasi positif COVID-19,
Amat disarankan agar jalani rawat inap di klinik atau rumah sakit hewan.
Agar dapat diobservasi oleh dokter.
Sedangkan pemberian obat seperti melalui infus, oral maupun suntik.
Bergantung dari tingkat keparahan gejala penyakit yang diderita hewan.
Kita harus melakukan pemeriksaan dulu ya, harus mengeliminasi kemungkinan itu penyakit yang lain.
Bukan berarti semua yang flu adalah COVID, semua yang batuk adalah COVID, enggak.
Jadi kita memang harus melakukan diagnosa diferensial dulu.
Terus baru dari situ baru kita bisa menentukan.
Kita yang harus menjaga kebersihannya kita, kita yang harus menjaga gimana caranya.
Supaya kita tidak menyebabkan penyakit atau menularkan penyakit kepada anak-anak kaki.

Sekarang belum ada.
Tidak ada bukti yang kuat atau data yang kuat yang mengatakan bahwa.
Dari setelah mereka terpapar oleh kita, mereka bisa memaparkan kembali ke kita.
Lantas, adakah tindakan preventif yang dapat dilakukan agar hewan peliharaan di rumah tidak terinfeksi virus?
Berikut tips untuk Anda.
Berikut tips yang bisa Anda lakukan untuk mencegah hewan peliharaan kesayangan Anda terpapar virus.
Yang pertama, segera lakukan vaksinasi sebagai upaya untuk melindungi hewan peliharaan Anda terpapar dari virus.
Seperti parvo, kemudian juga ada rabies dan juga cat flu.
Kemudian juga penting bagi kita sebagai pemilik untuk menjaga kebersihan.
Bukan hanya kebersihan diri sendiri.
Melainkan juga kebersihan hewan peliharaan kita.
Kemudian yang ketiga, apabila kita sebagai pemilik terpapar maupun terkonfirmasi COVID-19,
Segera pisahkan diri dengan hewan peliharaan Anda.
Agar mereka tidak tertular dari kita.
Kemudian yang terakhir, apabila hewan peliharaan Anda menunjukkan gejala bahwa mereka sedang sakit,
Namun, segera berkonsultasi dengan dokter yang ahli.
Sebelum melakukan tindakan lebih jauh.
Clarissa Radia, Wahyu Ramadan, Jakarta.